Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baru saja saya menjenguk para korban tragedi di Stadion Kanjuruhan Malang.
Saya ingin memastikan bahwa yang dirawat di rumah sakit ini mendapatkan pelayanan yang paling baik.
Dan tadi saya juga berbincang-bincang dengan 1, 2, 3, 4 pasien korban di stadion.
Kanjuruhan untuk mengetahui kurang lebih situasi di malam pertandingan 1 Oktober yang lalu.
Saya benar-benar ingin tahu akar masalah penyebab tragedi ini.
Sehingga ke depan kita bisa mendapatkan sebuah.
Dan kita tahu sudah dibentuk tim pencari fakta independen yang diketahui oleh Pak Menko Polhukam.
Tadi saya sampaikan, saya berpesan kepada para pasien korban di Stadion Kanjuruhan agar tetap.
Semangat dan segera sembuh sehingga bisa beraktivitas kembali.
Tadi saya juga menyampaikan kepada para pasien korban bahwa seluruh biaya untuk perawatan.
Ditanggung oleh pemerintah dan pemerintah daerah.
Tadi sudah kita sampaikan sedikit santunan kepada korban yang meninggal.
Dan saya tahu.
Tidak hanya dari pemerintah pusat.
Tapi pemerintah provinsi.
Pemerintah Kota Malang.
Kemudian Bank Jatim juga telah memberikan santunan.
Itu sehingga bisa meringankan beban dari keluarga dan kerabat.

Ya, kenapa dibentuk?
Karena ingin kita usut tuntas, tidak ada yang ditutup-tutupi, yang salah juga diberikan sanksi.
Kalau masuk ke pidana juga sama di pidanakan.
Tetapi yang paling penting juga, saya nanti mau ke stadion, saya juga akan perintahkan Menteri PU.
Audit total seluruh stadion yang dipakai untuk liga, baik Liga 1, Liga 2 maupun Liga 3.
Semuanya, apakah gerbangnya sesuai dengan standar, cukup lebar.
Apakah gerbangnya, ukurannya sesuai dengan standar.
Manajemen lapangannya yang memegang kendali siapa.
Dari peristiwa ini kita harus perbaiki semuanya.
Manajemen pertandingan, manajemen lapangan, manajemen pengelolaan stadion, semuanya.
Kita tidak ingin peristiwa seperti di Kanjuruhan ini terjadi kembali di negara kita.
Dan Senin malam saya juga telah telepon pada Presiden FIFA.
Beliau menyampaikan kalau diperlukan FIFA bisa membantu memperbaiki tata kelola persepak bolaan Indonesia.
Beliau menyampaikan kesanggupannya itu.
Kan sudah disampaikan oleh Menko Polhukam.
Beliau minta 1 bulan, tapi saya minta secepat-cepatnya.

itu nanti semuanya tim pencari fakta independen yang akan melihat
terima kasih dan selamat menunggu
kalian menyarankan kenyataan peoples wizard yang berpengalaman
jangan lupa untuk berset next day

Ya, baru saja kita ikuti bersama konferensi pers yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo terkait tragedi Kanjuruhan Malang.
Atau Stadion Kanjuruhan di Malang, di mana Presiden Jokowi hari ini menjenguk korban tragedi Kanjuruhan di Rumah Sakit Umum Daerah Saiful Anwar.
Presiden Jokowi juga menyatakan sempat berbincang dengan beberapa korban untuk mengetahui situasi di malam pertandingan 1 Oktober lalu.
Presiden ingin mengetahui apa akar masalahnya untuk bisa kemudian mendapatkan solusi yang terbaik.
Sudah dibentuk tim pencari fakta independen, di mana Presiden juga menyampaikan kepada korban bahwa seluruh biaya perawatan ini akan ditanggung pemerintah dan pemerintah daerah.
Selain itu, Presiden Jokowi juga memberikan santunan kepada korban.
Presiden setelah kunjungan di Rumah Sakit Umum Daerah Saiful Anwar.
Ini akan bergerak.
Ke Stadion Kanjuruhan untuk melihat kondisi stadion dan juga dijadwalkan akan bertemu dengan keluarga korban di sana.
Selanjutnya, yang tidak kalah penting adalah Presiden juga menyampaikan bahwa beliau akan memerintahkan Menteri PU dan juga audit total untuk seluruh stadion yang nantinya akan dipakai di Liga 1, 2, dan 3.
Di mana audit ini dan juga perbaikan ini disampaikan Presiden akan mulai dari standarisasi manajemen lapangan.
Manajemen pengelolaan stadion, dan sebagainya.
Dalam kesempatan konferensi pers tadi, Presiden Joko Widodo juga menyampaikan.
Di mana FIFA juga menyampaikan tawaran untuk membantu memperbaiki tata kelola sepak bola Indonesia.